Asisten pelatih Timnas Kurniawan Dwi Yulianto menyayangkan kasus yang menimpa salah satu pemain Timnas Saddil Ramdani.
Kurniawan menegaskan bahwa Saddil dicoret dari daftar timnas dengan alasan tidak disiplin.
Hal tersebut disampaikan oleh asisten pelatih tim nasional Kurniawan Dwi Yulianto.
Usai memberikan latihan terhadap tim anak asuhnya di Stadion Wibawa Mukti, Cikarang, Kabupaten Bekasi pada Sabtu siang.
Kurniawan mengatakan Saddil Ramdani terpaksa dicoret dari daftar pemain untuk membela timnas jelang laga AFF di Singapura nanti.
Bukan karena terlibat kasus pidana yang dialami oleh Saddil.
Tapi lebih disebabkan Saddil terkena sanksi disiplin lantaran telat hadir saat latihan.
Koordinasi dari semua staf pelatih juga tidak akan kita sertakan di tim ini. Jadi tim kita tetap 23. Karena apa? Terlepas dari permasalahan dia, dia tidak datang tepat waktu gitu kan.
Jadi bagi kita disiplin adalah nomor satu.
Jadi permasalahan dia pribadi kita sangat menyayangkan dan berdoa berharap semua cepat selesai dengan baik-baik aja.
Karena dia masih muda, karirnya juga masih panjang.